Mendukung perkembangan perbankan syariah dan pendalaman pasar keuangan syariah.
Bank Indonesia menerbitkan penempatan berjangka atau term deposit valas syariah.
Penerbitan term deposit valas syariah akan melengkapi kebijakan pengelolaan likuiditas valas.
Di tengah belum berkembangnya instrumen valas syariah pada pasar uang syariah.
Lalu bagaimana potensi term deposit falas syariah ke depan?
Langsung saja kita berbincang dengan Deputi Direktur Pengelolaan Moneter Bank Indonesia,
Erwin, kalau kita membicarakan mengenai usulan yang kembali dikembangkan oleh Bank Indonesia.
Sebenarnya tujuan khusus yang dilakukan oleh Bank Indonesia untuk bank-bank syariah di tanah air ini seperti apa sih, Pak?
Jadi sebenarnya kalau kita kembali kepada apa yang menjadi tujuan Bank Indonesia.
Ketika menerbitkan instrumen term deposit falas syariah.
Sebenarnya karena kita melihat bahwa instrumen untuk pengelolaan likuiditas falas.
Yang syariah di domestic market kita itu memang masih kurang.
Jadi kondisi ini menyebabkan sebagian besar likuiditas falas milik perbankan syariah ini.
Sebagian dari likuiditas falas ini ditempatkan di nostro di luar negeri.
Dan sebagian lagi ditempatkan di bank konvensional.
Which is sebenarnya kalau untuk bank syariah ketika mereka menempatkan pada bank konvensional.
Maka ada sebenarnya opportunity loss.
Karena pendapatan yang diperoleh tidak bisa diakui sebagai pendapatan bank.
Di sisi lain bagi Bank Indonesia tentu saja.
Untuk pengelolaan likuiditas falas syariah ini.
Akan berimpact kepada perkembangan pasar.
Kalau kita lihat pasar yang kurang berkembang.
Tentu dengan sendirinya menyebabkan ketahanan dan optimalitas pengolahan likuiditas itu menjadi rendah.
Sehingga pada pagiliran berikutnya.
Tentu saja ini akan berdampak terhadap optimalitas peran perbankan.
Khususnya perbankan syariah untuk membiayai pertumbuhan ekonomi.
Baik, nanti target volume yang akan diraih dengan adanya term deposit valas syariah ini
Kita melihat kisarannya itu ada di 250 sampai 300 juta US dollar.
Sementara kalau kita melihat potensi perkembangan syariah.
Khususnya sebagai implikasi dari penerbitan Peraturan Menteri Agama Nomor 30 Tahun 2013.
Yang mewajibkan bahwa pengelolaan dana haji itu.
Di setoran dana haji itu harus ditempatkan di bank syariah.
Maka kita lihat potensinya akan meningkat ke depan.
Nantinya dana haji bisa dialokasikan melalui
Nah, apakah benar Pak dengan adanya instrumen ini
Nantinya pengetatan likuiditas yang terjadi di perbankan.
Ini akan meminimalisir untuk perbankan syariah di tanah air sendiri?
Tentu saja dengan semakin bertambahnya instrumen untuk pengolahan likuiditas.
Ini akan menyebabkan strategi pengelolaan likuiditas yang dimiliki oleh bank itu menjadi semakin optimal.
Artinya mereka akan bisa berhitung.
Untuk mengatur kecukupan likuiditas.
Sesuai dengan behavior bisnisnya masing-masing.
Khususnya likuiditas falas yang sekarang kita lihat masih minim.
Tentu akan membuat keketatan yang sewaktu-waktu dihadapi perbankan itu bisa diantisipasi.
Oke, tapi keuntungan lain yang diperoleh dari adanya term deposit valas syariah ini
Dengan deposito lainnya ini seperti apa sih?
Sebenarnya kalau kita bandingkan deposito yang lain.
Tentu deposito yang diterbitkan oleh bank.
Itu kan dalam konteks bank melakukan penghimpunan dana.
Sementara ketika kita bicara term deposit falas syariah,
Yang bertransaksi antara bank dengan Bank Indonesia.
Jadi dalam hal bank memiliki kelebihan likuiditas dan belum bisa disalurkan dalam bentuk pembiayaan.
Maka mereka punya pilihan yang semakin banyak untuk melakukan pengelolaan likuiditasnya.
Jadi kalau tadinya mereka hanya mungkin bertransaksi sama pelaku pasar.
Karena ketiadaan instrumen falas syariah yang diterbitkan oleh Bank Indonesia.
Dengan terbitnya ketentuan ini, maka terdapat kemungkinan ruang pengelolaan likuiditas yang lebih besar.
Di mana ketika bank syariah tidak menemukan lawan di pasar uang syariah, mereka bisa bertransaksi dengan bank sentral.
Oke, ini banyak juga yang pengen mengetahui bagaimana yield atau imbal hasil dari adanya term deposit Valas Syariah tersebut seperti apa nih?
Sebagaimana umumnya Pak instrumen bank sentral, tidak hanya di Indonesia tapi juga Pak praktek yang lazim di beberapa negara.
Tentu saja yield atau return dari instrumen-instrumen bank sentral itu sebenarnya comparable dengan market rate.
Dalam pengertian agar tidak memberikan.
Distorsi terhadap pendalaman pasar, tentu saja instrumen yang diterbitkan oleh bank sentral.
Kalau dia bersifat penyerapan likuiditas, maka dia akan memberikan tingkat imbalan yang sedikit di bawah imbal hasil yang diberikan oleh pasar.
Agar pelaku pasar cenderung untuk bertransaksi sesama mereka, seandainya tidak menemukan counterpart, baru bertransaksi dengan bank sentral.
Oke, tapi kan ini salah satu sistemnya memakai akad juala atau berkomitmen. Bisa dijelaskan sedikit, Pak Erwin?
Jadi akad jualah ini sama seperti
Sayembara sebenarnya, kalau dalam analogi yang sederhana.
Jadi misalnya saya memiliki sebuah hal yang saya ingin orang lain melakukannya.
Maka saya akan mengumumkan siapa yang bisa membantu saya untuk melakukan kegiatan ini.
Jadi kalau mereka perform untuk melakukan kegiatan yang sudah disepakati.
Maka saya akan memberikan imbalan sebagai return terhadap performance yang sudah diberikan.
Imbal hasil yang diberikan untuk term deposit Falah Syariah.
Sebenarnya mengacu kepada instrumen sejenis yang juga sudah diterbitkan Bank Indonesia untuk bank konvensional.
Jadi karena Bank Indonesia di dalam konteks syariah governance.
Sudah mendapatkan opini syariah dari DSN Majelis Ulama Indonesia.
Tidak ada persoalan syariah ketika kita mengacu kepada market rate untuk tingkat imbal hasil term deposit falas syariah ini.
Sampai dengan akhir tahun 2014 untuk perbankan syariah dalam negeri kita. Ini akan seperti apa, Pak, Anda melihatnya?
Dengan adanya instrumen ini, kita berharap perbankan syariah akan semakin meningkat peranannya dalam membiayai pertumbuhan ekonomi.
Tentunya baik di sisi memberikan pembiayaan yang rupiah maupun memberikan pembiayaan yang falas.
Karena kalau kita lihat sekarang pembiayaan valas ini kurang optimal diberikan oleh perbankan syariah.
Karena memang alat untuk mengolah risiko likuiditas mereka masih terbatas.
Jadi kita berharap instrumen yang disediakan oleh Bank Indonesia ini dalam konteks pertumbuhan perbankan syariah.
Menjadi bagian dari komitmen Bank Indonesia untuk mendukung perkembangan perbankan syariah ke depan.
Baik, tapi kalau mengenai nilai tukar rupiah yang masih berfluktuasi, apakah ini akan menjadi hambatan-hambatan tertentu terhadap adanya instrumen tersebut?
Sebenarnya instrumen ini bukan menghambat, tetapi secara tidak langsung.
Sebenarnya penyediaan instrumen term deposit falas syariah bisa membantu perbankan syariah untuk mengelola.
Mengurangi mismatch likuiditas dan mismatch currency yang mereka miliki.
Jadi kalau tadinya mereka tidak memiliki outlet untuk pengolahan likuiditas falas,
Mereka punya kecenderungan untuk melakukan konversinya agar memperoleh return yang memadai.
Dengan ketersediaan instrumen ini, mereka bisa mengelola likuiditas valasnya dengan lebih baik.
Atas perbincangannya bersama kami di Lantai Bursa Siang dan selamat siang, Pak Erwin.